Tidak lagi kebingungan, tapi kita sudah mempunyai satu sistem, satu mekanisme untuk menjaga RT kita, menjaga RW kita, dan menjaga desa kita.